Bukannya maksud Adriana juga mau ngusir mama dari kamar ini.
Adriana pengen sendiri.
Mama boleh keluar kan?
Tapi Mama minta kamu pikirin baik-baik.
Gue bisa ngelupain mimpi buruk yang tadi.
Apa yang harus hamba lakukan?
hamba sadar hamba salah
Tambah salah.
Belum berani membuka rahasia ini ke Reva.
Dan karena hamba juga.
Belum benar-benar yakin.
Apa yang harus hamba lakukan?
Ampunilah hambamu ini ya Allah.
Ada yang harus aku omongin sama kamu.
Semalam aku dicegat sama Willy.
Dan aku sama dia sempat berantem kecil.
Kamu tahu gara-gara apa?
Gara-gara dia cemburu.
Sama aku. Aku juga sama kamu.
Ya, aku gak mau aja emang.
Gara-gara aku deket sama kamu.
Aku jadi dimusuhin sama Willy.
Dan antara aku.
Dan klub aja jadi pecah.
Mulai sekarang sih.
Aku udah gak bisa lagi buat antar jemput kamu.
Tapi apa aku ini buat marah-marah, Bang?
Dia kan bukan siapa-siapa aku.
Suka-suka aku dong jalan sama siapa.
Iya, emang bener.
Tapi kamu tahu cinta.
Cinta itu bisa membutakan segalanya.
Ya aku nggak mau aja antara aku, Willy.
Dan klub aja jadi pecah.
Cuma itu aja yang bisa aku sampaikan sekarang.
Kalau gitu aku cabut duluan ya.
Papi belum keluar kamar ya?
Perasaan Surti teh belum lihat.
Si Tuan keluar-keluar dari kamar.
Emangnya kenapa, Non?
Papi cinta banget ya.
Gak tahu kenapa hati papi itu terlalu melekat sama Adriana.
Papi jadi ingat.
Ada dulu lagu lama lah, mungkin kamu nggak tahu.
Papi lagi kepikiran sama mama kamu.
Mungkin apa yang terjadi selama ini sama papi.
Itu adalah hukuman buat papi karena.
Karena papi pernah menyakiti hati almarhum mama kamu.
Semacam ajab lah.
Itu semua gak benar kok.
Reva tahu banget.
Almarhumah mami itu.
Cinta banget sama papi.
Dengan segala kelebihan dan kekurangan papi.
Bahkan Mami dulu pernah pesan sama Reva.
Apa pun yang terjadi.
Aku gak boleh tinggalin papi.
Harus tetap ada di sisi papi.
Mami mau ngeliat papi itu bahagia.
Ragu ragu sama cintanya Adriana.
Mami gak yakin apakah cinta itu tulus atau enggak.
Papi akan selalu membutuhkan kamu.
Papi nggak boleh galau-galau lagi.
Kayak anak muda.
Papi harus semangat.
Harus ceria lagi.
Kalau gitu Reva berangkat sekolah dulu.
Ya sayang ya.
Papi juga sekarang harus bangkit lagi.
Be harus ke kantor lagi.
Papi harus semangat lagi.
Santai-santai di
Kamu tuh masih tetap harus ke.
gak membelok belok juga soalnya
Kamu udah dikasih, masa kamu mau gak ke kantor?
Lagi pula bukan ini cara balas dendam kamu ke B.
Justru kamu harus nunjukin ke Be.
Kalau kamu tetap bertanggung jawab atas kantor.
Kamu datang, kamu kerja yang baik.
Jadi Be juga malah ngeliat sebaliknya.
Bukan jadi malah loyo begini nggak penting.
Adriana jelasin sekali lagi sama mama.
Adriana udah gak peduli lagi soal kantor, kerjaan.
Atau apa pun itu.
Lagi pengen sendiri.
Bukannya maksud Adriana juga mau ngusir mama dari kamar ini.
Adriana pengen sendiri.
Mama boleh keluar kan?
Oke sayang, tapi mama minta kamu pikirin baik.

Dia lagi apa ya sekarang?
Apa dia pernah berpikir?
Saat ini bisa separah ini.
Dan aku ngelakuin ini semua buat siapa?
Buat Boy sampai aku harus menantang keinginan mamaku.
Aku berharap kamu bisa ngertiin aku sih, Boy.
Aku gak minta apa pun atau yang lain.
Enggak, ada yang mau gue omongin aja sama lo.
Jadi semalam Oki cerita sama gue.
Kalau dia tuh berantem sama Willy.
Kok Oki sama Willy bisa berantem?
Jadi gini, Boy.
kalo oki cemburu